Kasus positif terinfeksi virus corona di Indonesia hingga Rabu 22 Juli 2020 bertambah sebanyak 1.882 kasus.
Total keseluruhan kasus COVID-19 menjadi 91.751 kasus.
Berdasarkan data pemerintah pusat mengenai perkembangan harian corona,
Selain kasus positif, per hari ini ada tambahan 1.789 orang yang sembuh sehingga total menjadi 50.255 orang.
Sementara itu, untuk kasus kematian ada tambahan 139 orang meninggal dunia sehingga total menjadi 4.459 orang.